Ya, setelah tadi dilantik, kini pimpinan baru KPK segera akan melakukan serah terima jabatan dengan pimpinan KPK sebelumnya.
Dan langsung saja saya akan mengajak Anda ke gedung KPK untuk melihat bagaimana proses serah terima pimpinan KPK ini.
KPK. Empat, apabila kami melanggar hal yang telah kami nyatakan dalam fakta integritas ini, kami bersedia dikenakan sanksi moral, sanksi administrasi, dan sanksi pidana sesuai dengan ketentuan peraturan perundang-undangan yang berlaku. Demikian fakta integritas ini.
Penandatanganan Pakta Integritas.
Dimohon kepada para saksi.
Bapak Agus Raharjo dan Ibu Basaria Panjaitan menuju tempat yang telah ditentukan.
Beri.
Berikut kami bacakan nama-nama Dewan Pengawas dan pimpinan KPK.
Untuk dapat menuju meja penandatanganan beserta pendamping.
Yang pertama, Ketua Dewan Pengawas Bapak Tumpak Hatorangan Panggabean.
Dan Ketua KPK Bapak Firly Bahuri.
Dimohon kembali ke tempat.
Anggota Dewan Pengawas.
Bapak Syamsuddin Haris.
Dan Wakil Ketua KPK.
Bapak Nurul Ghufron.
Memori jabatan pimpinan KPK.
Kepada pimpinan KPK.
Mohon berkenan Bapak Agus Raharjo.
Menyerahkan memori jabatan.
Kepada Bapak Firly Bahuri.